Ya, jenazah Emmeril Kahn Mumtadz sudah bertolak dari Gedung Pakuan tadi sekira
Pukul 9 lebih 20 menit, artinya memang molor 20 menit dari waktu yang kemudian sudah.
Ditentukan dan memang sejumlah warga yang kemudian hendak mengiringi kepergian dari Ananda.
Eril ini cukup luar biasa. Anda bisa saksikan di belakang saya ataupun di samping saya. Ini.
Merupakan potret warga yang ingin mengantarkan Eril menuju ke tempat peristirahatan terakhir. Ini juga.
Warga yang kemudian turun ke jalan memberikan doa kepada Ananda Eril agar kemudian diberikan.
Tempat yang lapang di sisi Tuhan Yang Maha Esa. Dan potret warga yang kemudian memberikan.
Dukungan ataupun doa kepada Eril ini tidak hanya terlihat di kawasan Junjunan Kota Bandung ini saja.
Tapi juga sesaat ataupun beberapa meter ketika sudah keluar dari Gedung Pakuan Bandung, mereka
Juga sudah berjejer, berbaris, memberikan doa, memberikan dukungan, baik itu kepada Ananda.
Emmeril Khan Mumtaz ataupun kepada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Tadi di mobil jenazah kami
Juga sempat melihat adanya Gubernur Jawa.
Barat Ridwan Kamil yang mengantarkan putranya langsung menuju ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Adapun rute yang kemudian akan dilakukan ataupun menjadi rute tujuan untuk keberangkatan ini.
Apa namanya, melewati jalur Djunjunan, kemudian juga melewati Pasteur yang nantinya akan masuk ke gerbang.
Pasar dan nanti keluar di gerbang tol Soroja yang kemudian nantinya akan selanjutnya masuk ke
Kawasan Cimacan, Kabupaten Bandung. Ini Anda bisa saksikan masih terlihat banyak warga memberikan hormat bahkan.
Di sisi kanan dan juga kiri memberikan dukungan terakhir kepada Emmeril Kahn Mumtadz sebagai putra.
Sulung dari Gubernur Jawa Barat. Warga tidak sedikit yang kemudian menangis tadi kami melihat.
Bagaimana kepergian Eril ini cukup menyita perhatian dari warga masyarakat di wilayah Kota.
Bandung dan juga sekitarnya. Mereka berharap semoga Emmeril Kahn Mumtadz diberikan tempat
Yang lapang oleh Tuhan dan juga diberikan ketabahan bagi Ridwan Kamil dan juga keluarga.
Jarak dari Kota Bandung menuju kawasan pemakaman keluarga ini berjarak kurang lebih 1,5 jam.
Jadi memang diagendakan prosesi pemakaman ini akan berlangsung sekira pukul 11 siang hari nanti.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.